Senin malam, warga dan pengguna jalan di Gapura masuk Desa Sekapuk, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Dikejutkan dengan peristiwa sebuah peti yang berisi jenazah COVID-19.
Terlempar dari sebuah ambulans milik RSPKU Sekapuk.
Warga pun tak bisa membantu banyak dan hanya bisa melihat dari kejauhan.
Lantaran peti berisi jenazah COVID-19.
Sopir ambulans kemudian meminta pertolongan tim medis PKU Sekapuk yang lokasinya tak begitu jauh. 10.
Menit kemudian, peti jenazah dievakuasi ke dalam ambulans dan langsung dibawa menuju tempat pemakaman.
Diakui sang sopir, engsel pintu belakang patah akibat berkarat serta kondisi mobil yang sudah tua.
Meski sempat mengalami insiden, peti dipastikan masih dalam kondisi baik.
Dan proses pemakaman tetap bisa berjalan sesuai rencana. Jenazah
Hingga saat ini, belum ada keterangan resmi dari pihak RSPKU Sekapuk terkait peristiwa ini.
Miftahul Arif, Gresik, Jawa Timur.